Kementerian Pemuda dan Olahraga meminta PSSI bertindak tegas menyikapi insiden penyerangan supporter Indonesia oleh supporter Malaysia.
Saat menyaksikan laga Malaysia pada matchday kelima kualifikasi Piala Dunia 2022 zona Asia Grup G di Stadion Bukit Jalil beberapa waktu lalu.
Dalam wawancara melalui sambungan telepon di program CNN Indonesia Today, Sekretaris Kemenpora Gatot Dewa Broto menyayangkan insiden tersebut.
Kami hadirkan cuplikannya untuk Anda.
Ya, Bapak bisa diceritakan kronologi terjadinya peristiwa penganiayaan ini, Pak?
ya saya berpikir itu adalah insiden penyerangan supporter indonesia
Yang bersangkutan kan tidak bisa keluar dari negara tersebut. Kemudian sudah, dan yang kedua juga ada insiden pengeroyokan, tapi diduga itu ternyata kemudian itu tidak ada kaitan langsung dengan masalah supporter. Jadi
Tapi sampai dengan hari ini diduga keras masih ada 3 orang yang masih ditahan oleh pihak kepolisian Malaysia.
Itu informasi yang kami peroleh dari pihak KBRI di Malaysia.
Ya, Pak Gatot, setelah berkomunikasi dengan berbagai pihak seperti kepolisian dan juga pemerintah,
Apakah ada upaya hukum yang akan dijatuhkan?
Kepada pelaku keroyokan ini, Pak?
Kalau masalah hukum tentu saja itu kita dorong ya, kita request ya.
Karena terus terang yang dituntut itu ada seperti yang tadi saya sebutkan di dalam surat kami tadi malam.
Itu poin kedua, itu minta kepada pihak Malaysia agar kepada pihak polis Diraja Malaysia untuk melakukan pengusutan secara tuntas.
Dan bahkan PSSI pun kemarin juga menyampaikan kepada kami.
Mendorong hal yang sama agar pihak kepolisian di Malaysia melakukan pengusutan tuntas.
Ya, Pak Gatot tadi ada sempat katakan ada kemungkinan aksi pengeroyokan ataupun penganiayaan ini.
Tidak ada hubungannya dengan aktivitas pertandingan ataupun pihak supporter.
Tapi seandainya memang hasil pengusutan tersebut ada.
Apakah memang tuntutan kita meminta pihak Malaysia untuk meminta maaf tetap dilaksanakan?
Lalu bagaimana apabila Malaysia tidak memberikan permintaan?
Permintaan maaf tersebut, Pak?
Ya, seandainya mereka itu tidak menyampaikan permohonan maaf.
Tentu saja akan kami naikkan statusnya.
Jadi kami laporkan kepada pihak Kementerian Luar Negeri kita Indonesia di Pejambon.
Karena meskipun surat dari Kemenpora tadi malam itu sudah ditembuskan juga kepada pihak Ibu Menlu.
Dan kami sudah komunikasi.
Juga dengan Bu Menlu.
Kalau sampai enggak, nanti kita naikkan statusnya.
Kami kirimkan surat secara khusus kepada pihak Kementerian Luar Negeri.
Nanti kita tunggu apa polisinya dari pihak Kementerian Luar Negeri.
Pada umumnya kalau sudah demikian nanti.
Meskipun kami peroleh informasi bahwa pihak KBRI di Kuala Lumpur itu sudah menyampaikan nota keberatan.
Diplomatik kepada pihak Malaysia.
Tapi nanti tetap akan berlanjut.
Seandainya tidak ada permintaan maaf tadi.
Mereka akan mungkin mengundang, memanggil pihak duta besar Malaysia yang ada di Jakarta.